Udah sampai mana? Di kantor. Kok masih di kantor? Udah selesai nganter nginangnya.
Ini saya udah sama Kang Murad. Kalau udah selesai, cepat balik lagi ke kantor. Kang Mus barusan nanyain kamu. Siap. Saya ditanya.
Urusan kita gimana? Pending aja. Gak bisa, Cep. Kang Murad mau maju sendiri? Saya nelfon yang lain.
Masa semuanya kecopetan? Kamu mau ke terminal? Mau nanya sama mereka?
Kamu punya email?
Ya punya tuh.
Pemborong mau ngasih perhitungan biaya pembangunan masjid ke Kang Mus.
Katanya mau dikirim lewat email.
Kang Mus juga sama, nggak punya.
Bisa dikirim lewat email kamu.
Biar nanti saya kasih ke orangnya.
Terus nanti kalau sudah dikirim ke email kamu.
Tolong sekalian di print.
Bisa nggak kalau nelfon itu, biarpun yang diomongin udah selesai nggak langsung ditutup?
Minimal ada satu kalimat penutup, bukan cuma satu kata. Oke, misalnya kamu bilang, terima kasih ya, terus tunggu aku jawab dulu. Iya, setelah itu baru kamu tutup teleponnya.
Bukan cuma bilang oke, terus langsung kamu tutup.
oh gitu iya
oh gitu iya
oh gitu iya
oh gitu iya
oh gitu iya
Kita nggak tahu Tony ke mana, yang lain ke mana. Semua nggak muncul, nggak ada kabar, nggak bisa dihubungi. Mungkin mereka sudah dihabisin sama Bubun. Biar aja, ini keuntungan buat kita. Terminal bisa langsung kita yang pegang. Cari orang buat di jalur angkot sama di jalur bis. Suruh si Asep.
Asep mana? Yang di jalur bis.
Usep, Kang, bukan Asep.
Teman-teman kita nggak ada.
Yang dua saya pernah lihat.
Mereka yang dulu ngejar-ngejar Otang.
Tasik. Tasik, Tasik.
Tasik. Tasik. Tasik.
Tasik.
Cari orang buat bantuin kamu di sini sama jalur angkot.
Otang, Denny sama yang lain gimana?
Mereka nggak ada.
Kalau mereka balik lagi?
Itu bukan urusan kamu.
Tinggal nunggu kabar dari Serena.
Kalau nanti udah masuk ke email dia, terus di print.
Si Cecep kok lama?
Nganter ranginang ke mana?
Saya ada telepon.
Kamu udah sampai mana?
Kok masih di kantor?
Udah selesai nganter nginangnya?
Udah sama Kang Murad.
Kalau udah selesai, cepat balik lagi ke kantor.
Kang Mus barusan nanyain kamu.
Saya ditanyain Kang Mus.
Harus cepat balik lagi ke kantor.
Kang Murad mau maju sendiri?
Kalian orang-orang baru yang ambil alih pasar.
Antri satu persatu.
Saya bikin kalian masuk UGD semua.
Keponakan saya yang kalian keroyok.
Karena saya perlu kamu buat ngirim pesan.
Bilang sama semua teman kamu.
Kalau ada yang berani balik ke sini.
Saya jamin gak bakal selamat.
Diserang berapa orang?
Gak ada yang berani.
Masa aku yang eksekusi?
Kalau kamu gak berani,
Aku lebih gak berani.
Aku kan copet pendatang baru.
Sama aku juga.
Cuma duluan aku beberapa hari aja.
Kita sweet aja.
Yang menang bagian mengamati situasi.
Yang kalah bagian eksekusi.
Kamu bagian eksekusi.
Mau ke rumah Serena.
Masih ke rumah Serena aja?
Mau ngambil perhitungan biaya pembangunan masjid.
Dikirim ke email Serena.
Sekalian di print.
Mau ambil print out perhitungan biaya pembangunan masjid.
Buat Kang Mus.
Dikirimnya ke Teteh.
Dikirim alamat email aku.
Banyak kok orang yang gak punya email.
Tapi Kang Ujang sama Kang Mus kan pengusaha.
gua harus ngawet keregiatan